Kami mulai CNN Indonesia Live selengkapnya.
Presiden Joko Widodo hari ini membuka acara puncak konferensi tingkat tinggi.
Asosiasi Negara Lingkar Samudra Hindia atau AYORA.
Untuk pertama kali dalam 20 tahun sejak didirikan.
Konferensi Ayora akan dihadiri oleh kepala negara dan pemerintahan negara anggota.
Para presiden dan perdana menteri hadir untuk membahas dan menandatangani.
Deklarasi Ayora atau Deklarasi Jakarta.
Sebelum penandatanganan deklarasi dilakukan,
Para kepala negara dan pemerintahan akan membahas empat naskah dokumen.
Yang sebelumnya dibahas di tingkat pejabat senior dan menteri.
Selain itu, Ayora akan menghasilkan rencana aksi.
Sebagai langkah konkret kerjasama negara anggota.
Untuk pertama kali pula, Ayora menghasilkan rencana aksi.
Para anggota juga akan mendeklarasikan dukungan melawan terorisme.
Dan kekerasan ekstrim, serta komitmen menjalin kerjasama ekonomi yang berkelanjutan.
Acara penandatanganan Deklarasi Jakarta hari ini.
Akan menjadi momen penting.
Yang menandai era baru Ayora.
Presiden Joko Widodo dan pidatonya.
Menegaskan pentingnya pemberdayaan perempuan dan masalah lingkungan.
Pengalaman di seluruh dunia menunjukkan.
Salah satu cara yang paling gampang.
Dan paling murah untuk menggenjot sebuah ekonomi.
Adalah dengan pemberdayaan perempuannya.
Budaya yang lazim di banyak komunitas kita.
Yaitu membakar sampah.
Di udara terbuka.
Menciptakan polusi udara yang sebenarnya amat buruk.
Untuk kesehatan masyarakat.
Sampah-sampah plastik masuk ke dalam lautan kita.
Setiap tahun dalam jumlah yang dahsyat.
Dan rasanya jumlah itu akan semakin bertambah.
KTT Asosiasi Negara Lingkar Samudra Hindia atau AYORA.
Telah membuahkan empat dokumen penting.
Yang disepakati oleh 21 negara anggota.
Dokumen tersebut akan disahkan oleh kepala negara.
Negara termasuk Indonesia telah menghasilkan dokumen.
Untuk mendorong kawasan Samudra Hindia yang damai.
Stabil, dan sejahtera.
Keempat dokumen itu adalah.
Dokumen pertama hasil KTT Ayora.
Adalah dokumen strategis yang berisi visi dan norma kerjasama Ayora.
Untuk memperkuat arsitektur regional dalam menghadapi tantangan masa depan.
Dokumen kedua adalah IORA Action Plan.
Yang memuat aksi implementasi dari Jakarta Concord.
Dan memperkuat implementasi komitmen area prioritas serta lintas sektoral.
Dokumen ketiga adalah dokumen yang sangat penting.
Yang berisi kesepakatan bersama negara-negara anggota IORA.
Mengenai pentingnya memerangi terorisme dan kekerasan ekstremis.
dokumen terakhir akan memperkuat kerjasama dan kemitraan untuk memperluas dan mengembangkan kesehatan
dan memperkuat kesehatan dan kemampuan
Untuk memperluas dan diversifikasi perdagangan dan investasi.
Dengan unit kecil menengah sebagai fokusnya.
Diharapkan keempat dokumen tersebut bisa menguntungkan dan memperkuat Indonesia di kawasan Samudra Hindia.
Muhammad Rifqi, CNN Indonesia.
Koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat di konferensi Ayora JCC Senayan.
Selamat siang, Taza.
Kami ketahui ada 11 poin kesepakatan yang akan diajukan.
Dan ditandatangani para kepala negara hari ini. Apa saja poin-poin itu?
Dan yang terkait dengan 11 poin tersebut memang hingga saat ini belum bisa dibocorkan.
Karena terkait dengan deklarasi Iora yang hingga saat ini memang masih belum diumumkan begitu.
Apa saja poin-poin pastinya apa yang akan tertuang dalam deklarasi Yora ataupun deklarasi Jakarta.
Karena memang sebelumnya hanya dibahas secara garis besarnya saja.
Kemarin Menteri Luar Negeri Retno Marsudi kemudian memberitahukan apa saja.
Bidang prioritas yang nantinya akan dituangkan dalam deklarasi orang. Yang pertama adalah terkait dengan keamanan dan juga keselamatan maritim.
Ini juga sesuai dengan adanya keinginan Presiden Joko Widodo yang selalu menggaungkan terkait dengan poros maritim dunia.
Yang menjadikan kelautan ini menjadi salah satu kekuatan di dunia begitu melihat dari Indonesia sendiri.
Dan ini kemudian juga terus diulang-ulang lagi oleh Presiden Joko Widodo dalam pidatonya kemarin dan juga hari ini.
Bahwa ini adalah era baru bagi dunia di mana Samudra Hindia bisa jadikan pusat.
Perdagangan dan juga pusat ekonomi di dunia, terutamanya dengan menginvigorating ataupun membangkitkan kembali semangat anggota-anggota.
Dari IORA ini untuk kemudian menerbitkan deklarasi IORA dan juga adanya rencana aksi yang nyata.
Kemudian mengambil tindakan lanjutan terkait dengan kerjasama yang mungkin mereka miliki. Ini juga kemudian akan masuk di sana.
Dan juga akan ada sebuah deklarasi juga terkait dengan terorisme yang juga ekstremisme. Ini juga memang cukup baru dalam IORA.
karena sebelumnya memang mereka bahkan meratakan
Terlalu fokus kepada ekonomi, namun saat ini memang terkait dengan stabilitas negara-negara IORA ini.
Kemudian dilihat sangat penting sekali bagi Presiden Joko Widodo dan juga dari anggota Iora lainnya.
Untuk kemudian dimasukkan dan dituangkan dalam deklarasi Iora ini, karena dengan adanya stabilitas.
Dan juga perdamaian di dunia kemudian bisa memastikan bahwa adanya stabilitas ekonomi.
Dan juga perdagangan antara anggota negara-negara IORA ini, apalagi di kawasan Selat Hormuz.
Dan juga di kawasan Teluk Hormuz maksud saya, dan juga di kawasan perairan Somalia.
Yang memang kita selalu ketahui Daniar sendiri adanya ancaman-ancaman terkait dengan perompakan.
Yang mungkin saja biasa terjadi. Jadi ini adalah salah satu hal yang akan dibahas dan juga dituangkan.
Dalam deklarasi orang untuk memastikan keamanan juga keselamatan maritim.
Selain itu juga akan dituangkan juga terkait dengan blue economy.
Ini adalah sebuah konsep yang memang sebelumnya telah dibahas dan juga diadopsi di Perth, Australia pada tahun
2014 dan pada saat itu ada pertemuan IORA yang
Ditemui oleh para menteri-menteri yang disepakati bahwa IORA ini anggotanya akan mengadopsi sebuah bentuk ekonomi.
Yang dikatakan sebagai blue economy.
Ini juga akan berdasar pada sebuah bentuk ekonomi yang mengintegrasikan pengembangan ekonomi samudera.
Dengan prinsip-prinsip inklusi sosial dan juga kelestarian lingkungan yang inovatif.
Sama seperti dengan isi pidato dari Presiden Joko Widodo tadi.
Yang kemudian mengingatkan kembali bahwa ada kepentingan terkait dengan kelestarian alam.
Dan juga mengingatkan kembali.
Terkait dengan adanya illegal fishing ataupun perikanan yang secara aktivitas perikanan secara ilegal.
Yang biasanya terjadi di kawasan-kawasan Samudra Hindia yang hingga saat ini memang menjadi salah satu permasalahan utama.
Bagi anggota-anggota negara IORA.
Selain itu juga terkait dengan pemberdayaan perempuan.
Memang terkait dengan pemberdayaan perempuan ini sebelumnya juga telah dibicarakan pada saat Bali Komunike tahun 2016 yang lalu.
Di mana dari pembicaraan tersebut dihasilkanlah bahwa sebenarnya ada kepentingan untuk.

untuk meningkatkan kemampuan para wanita ini untuk terus terlibat dalam perkembangan juga perdagangan ekonomi dunia
Dan setelah itu juga akan ada satu hal yang lainnya.
Pertukaran budaya dan juga wisata.
Yang juga akan tertuang dalam deklarasi Iora yang nantinya pada pukul 12 siang hari nanti.
Akan resmi ditandatangani. Daniar.
Baik, intinya ada beberapa isu prioritas yang dibahas dan juga nantinya akan dituangkan dalam Deklarasi Jakarta.
Dalam Ayora kali ini yang akan ditutup sore nanti.
Mumtazah Chatradiningrat melaporkan langsung dari JCC.